Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Sports, gelar juara dunia 2019 yang diraih oleh pasangan ganda putra Indonesia Muhammad Ahsan Hendra Setiawan.
Membuktikan bahwa mereka masih harus diperhitungkan meski usia keduanya sudah tidak muda lagi.
Apresiasi pun diberikan oleh Ketua Umum PBSI Wiranto beserta jajarannya yang menyambut langsung kedatangan pasangan yang berjuluk The Daddies ini di tanah air.
Sambutan meriah diberikan pada para atlet bulu tangkis Indonesia yang baru saja tampil di kejuaraan dunia 2019 di Swiss.
Di ajang bergengsi tersebut, Indonesia merebut gelar juara lewat pasangan senior Muhammad Ahsan dan Hendra Setiawan.
Sementara pasangan Greysia Polii Apriyani Rahayu dan Fajar Alfian Rian Ardianto menyumbangkan dua medali perunggu bagi Indonesia.
Bagi Ahsan Hendra, gelar juara dunia ini adalah gelar juara dunia ketiga yang mereka raih setelah di tahun 2013 dan 2015, keduanya juga mampu menjadi yang terbaik. Terima kasih. Kemenangan Ahsan Hendra ini juga sekali
Bagi keduanya yang masih berambisi tampil di Olimpiade 2020 di Tokyo, Jepang.
Atmosfernya berbeda di final. Jadi emang apalagi lawan kita juga muda.

Ya, kita cuma.
Maunya sih kalau target dari kami berdua lolos dulu ke Olimpiade sih.
Untuk Indonesia, ganda putra memang masih menjadi sektor terkuat.
Selain The Daddies, Indonesia juga masih memiliki pasangan The Minions, Kevin Marcus, serta Fajar Alfian dan Rian Ardianto.
Dan juga Darian Fajar. Kita berharap bahwa sampai nanti penutupan Olimpiade ya, pendaftaran Olimpiade itu mereka akan ada di 8 besar.
Untuk ketiganya, sehingga akan lebih memudahkan dan lebih menyiapkan tim Indonesia untuk tidak hanya meloloskan.
Tapi juga untuk siditan untuk Olimpiade akan lebih apa ya, kalau dibilang menguntungkan Indonesia.
Khusus bagi Hendra Setiawan, gelar juara dunia tahun ini juga terasa lebih istimewa.
Selain final yang berlangsung.
Bertepatan dengan hari ulang tahunnya, gelar juara kali ini adalah gelar keempat sepanjang keikutsertaannya di kejuaraan dunia.
Atau menyamai prestasi dari Liliana Natsir.
Tiga gelar juara dunia milik Hendra Setiawan diraih bersama Muhammad Ahsan.
Sementara satu gelar lainnya diraih bersama Markis Kido tahun 2007.